Pak Irman, apa sebenarnya menjadi alasan Pak Anda menolak menandatangani draft revisi tatib?
Yang disebut sudah disetujui pada sidang paripurna 15 Januari 2016 lalu.
Ya, saya ingin flashback sedikit ya.
Bahwa draft tatib itu disiapkan oleh Pansus Tatib pada April 2015.
Nah, dengan agenda yaitu merubah tatib yang terbatas.
Adalah menyesuaikan dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang telah memberikan kewenangan yang lebih baik ya.
Kemudian dalam rangka juga mengatur mekanisme kerja.
Antar alat kelengkapan dan mitra kerjanya.
Yang ketiga juga melakukan mekanisme pengawasan.
Yang kedua tindak lanjut dari Badan Pekerja, Badan BPK dan lain-lain yang bersifat redaksional.
Nah, selama 6 bulan tapi mereka belum bisa menyelesaikan.
Bahkan ditambah lagi 3 bulan.
Nah, tetapi apa yang terjadi?
Ya, pansus tersebut meluas daripada apa yang sudah dilakukan.
Nah, tiba-tiba dengan waktu yang terbatas.
Karena memang masanya sudah habis.
Dibawalah ke rapat paripurna luar biasa.
Yang sebetulnya hanya menerima.
Nah, tetapi waktu itu ya.
Karena kita belum sempat semuanya membaca lebih dalam.
Dikatakan oleh ketua pansus itu.
Ada dua opsi, satu yang 5 tahun, 1 tahun.
dan satu dua lima
Setengah tahun dan lain sebagainya. Nah, di sana kita mengatakan.
Karena memang situasi waktu itu yang kurang kondusif.
Kalau kita tetap katakan tidak mengambil keputusan untuk memutuskan.
Tetapi dengan catatan.
Sepanjang paripurna itu tidak bertentangan dengan hukum.
Dengan peraturan perundang-undangan.
Ini yang paripurna yang Januari 2016, Pak ya? Nah, itu juga Oleh.
ya januari dua ribu enam belas
Nah, karena kan kita punya mekanisme lagi kan.
Ya, kita terima supaya itu ini.
Nah, kemudian diserahkan ke Badan Kehormatan.
Untuk bisa mempelajari apakah ada substansi substansi.
Yang menurut kita bertentangan dengan undang-undang.
Dan peraturan yang lain.
Atau hal-hal yang lain dianggap perlu.
Nah, makanya kami dari pimpinan kan mengawal ini.
Oleh karena itu kita minta ada dengan PPU dan sebagainya.